Kang, hari ini mau ke kantor?
Belum tahu kenapa.
Kalau mau ke kantor, kira-kira jam berapa?
Belum tahu. Kenapa?
Saya mau janjian ketemu sama Serena.
Ya udah, kamu janjian ketemu sama Serena aja.
Kamu tahu sendiri atau dikasih tahu sama orang lain?
Ada yang ngasih tahu.
Sekarang Willy di mana?
Tadi mah bilangnya mau ke rumah Jack.
Kamu ditunggu Kang Cecep.
Saya lagi terima telepon.
Nomor kamu kan ada di handphone saya.
Alhamdulillah belum dihapus.
Anak-anak yang dulu di terminal.
Kan sekarang ada di jalan.
Jack sama Otang.
Selama ini baik-baik aja.
Tapi kemarin sore ada dua orang yang datang.
Jack pas lagi sendirian.
Yang satu orang tahu-tahu meeting Jack dari belakang.
Terus satu orang lagi ngomong ke Jack.
Mulai besok kamu nggak boleh parkir lagi di sini.
Karena nggak punya izin.
Jack belum sempat ngomong apa-apa.
Langsung perutnya ditinju.
Cuma perutnya aja.
Kata Jack, cuma satu pukulan.
Sampai isi perutnya mau keluar.
Mereka itu siapa?
Kemungkinan dari ormas.
Saya ke jalur dulu.
Kalian jangan mundur.
Kalau orang yang dua itu datang lagi gimana?
Kata Kang Cecep.
Tanya, mereka itu siapa?
Terus kalau harus izin.
Izin ke siapa?
Saya mah gak berani.
Saya juga nggak berani.
Kamu kan bos.
Kalau kamu nggak berani.
Kerok jenggot sama kumis kamu.
Terus pakai rok.
Kalian mau kehilangan pekerjaan?
Kalian bertiga tetap harus balik lagi.
Itu kata Kang Cecep.
Kalian gak usah takut.
Kang Cecep mau baik.
Up.
Kalau bapak nanya mau ke mana, jawabannya jangan ada keperluan.
Tapi sebutkan tempat yang mau kamu tuju.
Misalnya ke pasar.
Ngapain Neng ke pasar?
Itu cuma misalnya.
Selain ke pasar, misalnya ke kampus.
Pertanyaan Bapak belum dijawab.
Pertanyaan yang mana?
Pertanyaan Bapak nggak banyak, cuma satu.
Mau ketemu sama teman.
Aduh, masih aja salah.
Bapak udah bilang, kalau Bapak nanya mau ke mana, jawabannya harus tempat yang mau kamu tuju.
Misalnya pasar, kampus.
Ke Taman Lansia.
Mau apa ke taman lansia?
Kan tadi Neng udah bilang mau ketemu sama teman.
Temen kamu udah lansia.
Belum, masih muda juga.
Kenapa ketemu di taman lansia?
Itu kan cuma nama, Pak.
Yang udah lansia, yang masih muda, semua boleh ke situ.
Kan tadi Neng udah bilang ada keperluan.
Nggak ke kampus?
Hari ini nggak ada kuliah.
terima kasih pak
terimakasih karena wolon chunuts produ hoarder
pergerakan telat seperti ini sendiri
Kang, hari ini mau ke kantor?
Belum tahu. Kenapa?
Kalau mau ke kantor, kira-kira jam berapa?
Belum tahu. Kenapa?
Saya mau janjian ketemu sama Serena.
Ya udah, kamu janjian ketemu sama Serena aja.
Kalau mau makan udah siap.
Ke mana? Nggak tahu. Kenapa kamu tadi nggak nanya ke Kang Cecep?
Lagi di mana?
Aku Aos, yang kemarin kenalan sama kamu.
Terus kita tukeran nomor HP.
Habis telepon siapa?
Pakai ngejauh segala.
Tapi yang barusan saya telpon bukan mak saya.
Tahu-tahu ada yang datang.
Meeting saya di belakang.
Mulai besok kamu gak boleh parkir di sini.
Karena gak punya izin.
Minta izin sama siapa?
Mungkin izin dari RT RW.
RT RW kan tahu.
Saya parkir di situ.
Kalau RT RW yang negur.
Masa nyuruh orang luar?
Caranya juga nggak perlu pakai kekerasan.
Nanti Aa yang ngurus.